Dari Hong Kong, demi meningkatkan populasi, pemerintah Hong Kong menggelontorkan dana untuk pasangan baru.
Setiap pasangan baru yang ingin memiliki bayi diberikan dana 39 juta rupiah.
Kebijakan baru ini mulai diterapkan tahun ini hingga 2025.
Namun masyarakat menilai angka yang ditawarkan terlalu rendah mengingat biaya hidup di Hong Kong cukup tinggi.